Suster, bisa dibuka kainnya?
Tante gak sanggup lihatnya.
Mungkin itu Putri.
I'm sorry.
Sebaiknya kita langsung ke emergency room aja. Yuk.
Pak, jangan Pak, mendingan kita tanya dulu bener nggak dibawa ke sini.
Pak, Pak, Pak. Ya. Excuse me.
Korban demonstrasi yang di jalan.
Dan Almaira benar dibawa ke sini nggak, Pak?
Ya, betul. Korban lagi di IGD sedang ditangani.
IGD-nya sebelah mana ya, Pak?
Lurus, nanti belok kanan. Oh.
Terima kasih, Pak.
Makasih, Pak.
Maaf Bapak, Ibu mau ke mana? Ada keperluan apa di IGD?
Suster, saya mau tanya.
Korban demonstrasi yang di Jalan Almaira dibawa ke sini kan, Sus?
Apa ibu bapak keluarga korban?
Soalnya memang dari tadi belum ada.
Keluarga yang menjenguk korban.
Jangan-jangan benar kalau korban demonstrasi itu Putri.
Bu, mohon maaf tidak boleh masuk, Bu.
Yaudah, oke, mari saya antar.
Kami sudah berusaha semampu kami.
Untuk menyelamatkan korban.
Tapi mohon maaf, nyawanya tidak tertolong lagi.
Gak mungkin itu Putri.
Bisa dibuka kainnya.
Tante gak sanggup lihatnya.

tentu gak sanggup lihat dia
Aku
Dia bukan Putri.
Suster.
Dia bukan anak saya, Sus.
Berarti Putri belum ditemukan.
Tante, Tante harus cari Putri.
Tante, wait for me.
Ternyata korban demonstrasi itu bukan Putri.
Paling enggak sekarang tante punya harapan kalau Putri itu baik-baik aja.
Citra juga ikutan lega, Tante.
Citra nggak bisa ngebayangin kalau korban itu Putri.
I think she is fine.
Jadi Bu Nawang harus positive thinking.
Iya, Pak Regar.
Terus kita harus cari Putri ke mana lagi, Tante?
Tadinya aku sempat berpikir Putri lagi sama pangeran.
Tapi tadi kan pangeran telepon.
Telepon Citra nanyain di mana Putri.
Itu artinya dia juga nggak tahu di mana keberadaan Putri.
Kira-kira Putri ada di mana ya sekarang?
Apa sekarang dia lagi pergi ke suatu tempat untuk nenangin diri?
Mendingan Tante Nawang ikut mobil aku ya.
Ibu beneran gak tahu Putri ada di mana.
Apa ibu sengaja ya? Emang mau nutup-nutupin dari gue?
Lo di mana sih, Put?
Kalau emang lo menghilang karena lo belum siap jawab pertanyaan gue.
Lo jangan malah menghilang kayak gini dan bikin gue khawatir.
Katanya dia si Rizky sama Bu Nawang juga belum berhasil buat nemuin si Putri.
Kalau dapat info katanya langsung kabarin aja tuh si Putri.
Semua tempat yang Putri suka kunjungin, udah gue samperin.
Tetep gak ada.
Gue seneng banget ke sini.
Duduk kayak gini tanpa melakukan hal yang lainnya.
Bikin hati gue tuh jadi tenang.
Semua tempat udah gue cek.
Lo mau ke mana?
Gue mau samperin Putri.
Tuh anak kepedean banget ya.
Emang tahu apa Putri ada di mana?
Lo ngapain ngajakin gue ke sini?
Lo pasti mau mengingat masa-masa dulu.
Kan kita pernah mau ke atas ini.
Tapi liftnya keburu mati deh.
Tapi sebenarnya gue juga males sih inget bagian itu.
Kok gitu sih usus goreng?
Sebenarnya itu salah satu hari yang paling indah tau.
Karena di situ gue sadar, usus goreng.
Kalau lo tuh bisa nenangin gue.
Dan gue gak akan pernah lupa.
Kenalin, ini Bu Nawang dan Putri.
Bu Nawang dan Putri.
Di dunia ini gak ada yang lebih ibu cintai daripada kamu, sayang.
Untuk apa ibu punya pasangan hidup tapi ibu ngelihat kamu menderita?
Walaupun ibu berusaha sebisa mungkin kelihatan tegar.
Tapi gue tahu.
Ibu pasti terluka.
Waktu tahu kalau ternyata Om Raymond itu papanya Mel.
Ibu udah banyak berkorban demi gue.
Bahkan kali ini.
Ibu sampai mengorbankan kebahagiaannya.
di sini aja sih
gue ga bisa jauhi itu